Dengan 9 nominasi, nama Beyonce menjadi musisi yang paling banyak.
Dinominasikan dalam Grammy Awards 2000.
Sayangnya ia hanya mampu membawa pulang dua piala.
Untuk kategori Best Music Video dalam lagu Formation.
Dan juga Best Urban Contemporary Album untuk album Lemonade.
Penampilannya tapi tetap mendapat banyak pujian.
Queen Bee hadir dengan hologram dirinya di awal.
Dan juga baju serta hiasan kepala berwarna emas.
Tahun ini Adele mendapatkan 5 Piala Grammy dari 5 nominasi yang ia punya.
Ia pun menjadi musisi yang paling banyak mendapatkan Piala Grammy tahun ini.
Yang menarik dalam Grammy Awards 2017, Adele sempat salah bernyanyi.
Ketika membawakan tribute to George Michael.
Ia seperti terlalu terbawa suasana.
Ia pun meminta pengulangan menyanyikan lagu Fast Love.
Untungnya, pengulangan tersebut sangat baik dan ia mendapat banyak pujian dari penonton.
Grammy Awards 2017 juga tidak lepas dari nuansa politik.
Para musisi mengkritik kebijakan dan pernyataan dari Presiden Trump di atas panggung.
Contohnya Katy Perry yang tampil dengan blus putih.
Khas Hillary Clinton bertuliskan persist atau bertahan.
Sebuah slogan untuk kaum wanita agar tetap kuat.
Lalu ada Beyonce yang menganjurkan penghapusan. Something I want for every child of every

sama di manapun
Di Super Bowl, bahkan di Gedung Putih.
Lalu ada Jennifer Lopez yang mengkutip pernyataan dari Toni Morrison.
Bahwa tidak ada ruang untuk berdiam diri dan rasa takut.
Sampai host dari Grammy Awards James Corden yang mengatakan,
Tidak peduli ras apa pun, yang penting musisi tetap bersatu.
Grammy Awards 2017 juga diwarnai beberapa kejadian menarik.
Contohnya, band 21.
Pilots yang naik ke atas panggung tanpa menggunakan celana.
Hal ini mereka lakukan untuk mengingat masa lalu ketika mereka menonton Grammy dari rumah tanpa menggunakan celana.
Dan mereka bermimpi, jikalau suatu hari menang Grammy, mereka juga akan naik panggung dengan hal yang serupa. Love you. I.
Secara keseluruhan jalannya Grammy Awards 2017 dinilai cukup baik.
Walaupun ada beberapa nama musisi yang mendominasi di berbagai kategori.
Semoga tahun depan nama-nama musisi baru bermunculan sebagai bentuk regenerasi dari dunia.
Musik yang lebih baik.